Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Sekolah yang rusak di Kota Palu, Kabupaten Sigi, dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Karena gempa bumi akan segera dibangun kembali.
UNDP dengan donatur dari Jerman akan membiayai pembangunan beberapa sekolah yang hancur karena gempa itu.
Tangan Eliani Gracia Peranduk menunjuk lokasi tempatnya belajar setahun lalu.
Tak ada lagi ruang kelas di tempat itu.
Sekolah Dasar Inpres Jono Oge Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah itu hancur oleh gempa pada 28 September 2018 silam.
Gempa dengan magnitudo 7,4 itu meluluh lantahkan wilayah Sigi, Kabupaten Donggala, dan Kota Palu.
Setidaknya ada 1.257 sekolah yang terkena dampak.
Salah satunya adalah sekolah tempat Eliani belajar ini.
Setelah gempa berlalu, Eliani dan kawan-kawannya terpaksa belajar di tenda lapangan yang disulap menjadi ruang kelas.
Namun sejak awal tahun, kegiatan belajar mengajar dipindahkan ke sekolah darurat yang dibangun Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Belajarnya di mana?
Di tenda yang sebelah tadi.
Nah, sekarang belajarnya di sini.
Enakan di tenda atau enakan di
Kenapa enakan di sini?
Karena tidak terlalu panas.
Sejak bangunan sekolah sementara berdiri, tenda belajar digunakan untuk gudang.
Para guru yang mengajar di SD Inpres Jono Oge mengakui belajar di ruang kelas lebih nyaman dibandingkan mengajar di tenda.
Ya, pengaruh sekali, Pak.
Pengaruh sekali karena beda itu kalau ruangannya agak luas dan berdempetan, Pak.
Dan panas karena rendah sekali itu. Rendah ya tenda ya.
Baru ventilasinya pun Pak, ya sebatas itu.
Jadi dari konsentrasi anak-anak jelas lebih nyaman belajar di kelas ya, walaupun masih sementara Di kelas ini lagi.
Iya, walaupun seperti ini, Pak.
Setahun setelah gempa, harapan siswa dan guru untuk bisa belajar di kelas segera terwujud.
United Nations Development Program dengan bantuan donor dari pemerintah Jerman akan membangun kembali sekolah ini.
Pada Selasa 17 September lalu, Kepala Perwakilan Perserikatan Bangsa-Bangsa di Indonesia, Anita Nirodi,
Didampingi Direktur UNDP Indonesia Christophe Bahuet.
Jono Oge. We are today here in elementary school where you are actually seeing the classrooms and the library that were actually moved and became rubble.
Some of the infrastructure. So rehabilitation.
Small scale infrastructure that includes schools so that.
It can start functioning, children can go back to school and so on. So we are quite
Happy with the way the project.
Lembaga-lembaga di bawah PBB telah menyalurkan bantuan hingga 14,4 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 201 miliar rupiah untuk korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Sedangkan UNDP mengalokasikan dana hingga 28 juta dolar Amerika.
Untuk rehabilitasi dan rekonstruksi pasca gempa di Sulawesi Tengah dan Nusa Tenggara Barat.
Dengan bantuan UNDP itu, Eliana berharap gedung sekolah yang roboh segera berdiri.
Ia dan kawan-kawannya sudah tak sabar belajar di ruangan kelas yang lebih nyaman.
Sutarto, Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.